Ampun, Bang. Ampun, Bang.
Bang, dia yang nyuri motor saya.
Lo berdua bisa diem kagak?
Santai, men. Gue nggak tahu itu motor temen lo.
Gue udah gak mau jadi bos lagi.
Gue disuruh-suruh mulu.
Yang nyuruh siapa?
Satu kali tarikan lagi aja ya.
Teman yang pelit itu.
Bilangin sama bapak lo.
Kamu bilang aja sendiri.
Bos berminat untuk membeli sebuah sepeda motor?
Tadi saya ketemu Sujatmiko.
Dia ingin menjual motor murah.
Motornya udah agak butut.
Tapi masih bisa berjalan, Bos.
Kalau ada kata-kata saya yang salah.
Kamu marah ya sama aku?
Siapa yang marah?
Biasanya kalau ngomongnya begitu.
Siapa yang marah?
Benny, Benny, Benny.
Kita berdua kan jadi.
Sebel, sebel, sebel. Biarin.

jangan lupa subscribe ya
untukatching channel baru
Lo kagak percaya sama gua?
Bawa apaan lu?
Bawa dukunya buat Ani.
Tapi makannya di dalam ya, Nyak.
Gak usah ditukernya.
Bukan buat lo.
Tapi buat si Udin.
udah kok ngobrol tuh duit
Terus motor udah lo cari?
Oh, lu berenang aja di kali.
Ntar juga nyampe ke dalam.
Siang.
Ada titipan dari Nyak.
Perut saya masih kenyang.
Jangan lebay loh.
Gua mau kasih ongkos.
Pelan-pelan aja, Bang.
Emang tuh burung apaan, Mas?
Ada nggak yang mau jual motor second yang murah?
Ah, gue baru ingat.
Kalau gue lagi ngomong lu jangan nyamber aja.
Kalau udah selesai ngomong.
Biar saya nggak nyamber.
Temennya si Jatmiko.
Nyari jatmikonya di mana?
Kamu yakin di sini tempatnya?
Emang burung pleci bagus ya?
Boh, bagus buat investasi.
Harganya murah kok.
Dan bunyinya bisa bagus.
Harga jualnya mahal.
Mahalnya sampai berapa, Bang?
Bulan kemarin teman saya jual 5 juta.
Tapi itu yang udah jadi.
Yang udah gacor.
Kalau yang menang festival.
Nyampe bisa dua.
Permisi, saya mau ketemu Bang Jatmiko.
Yang mau beli teh saya.
Kayak motor elu.
Lu ngapain nyebut nama gue?
Bang, dia yang nyuri motor saya.
Lo berdua bisa diem kagak?
Gue nggak tahu itu motor temen lo.
Ini burung pleci.
Terima kasih, Bang.